Presiden Joko Widodo mempersilahkan Komisi Pemilihan Umum untuk mengambil keputusan terkait larangan eks narapidana kasus korupsi yang mencalonkan diri sebagai anggota legislatif.
Menurut Jokowi, keputusan pelarangan tersebut menjadi domain penuh dari KPU.
Hal ini disampaikan Jokowi usai menghadiri sebuah acara di kampus Universitas Prof. Dr. Hamka di Ciracas, Jakarta Timur, Selasa siang.
Presiden Jokowi juga menyebut keinginan seseorang untuk maju sebagai calon anggota legislatif merupakan sebuah hak.
Enggak, itu ruangnya ruang KPU, wilayahnya wilayah KPU. Jokowi juga sempat memberi opsi memberi tanda khusus kepada mantan narapidana kasus korupsi yang ikut mendaftar sebagai anggota caleg. Tapi itu silakanlah.
Ditelaah. Pak, terkait acara Waisak, Pak. Kalau saya itu hak. Hak seseorang untuk berpolitik. Hak seseorang untuk berpolitik, tetapi juga KPU bisa saja mungkin membuat aturan boleh ikut tetapi diberi tanda, bisa saja kan.
Mantan koruptor misalnya.
Enggak, itu ruangnya ruang KPU, wilayahnya wilayah KPU.